Mega cuma bela diri, Bunda. Habis benang menyulam.
Kecil sama kerbau. Anak siapa sih itu, Pak?
Ini pelangi, Ma.
Anaknya teman papa yang meninggal itu.
Kasihan dia, Ma. Dia udah nggak punya siapa-siapa.
Jadi, Papa ajak ke sini untuk tinggal bersama kita.
Papa ini gimana sih? Kita aja udah susah, pakai mau ngurus anak yatim segala.
Aduh, pakai bawa kerbau lagi. Mau ditaruh di mana?
Mama, Mama bukannya senang.
Papa ajak kawannya Woko supaya Woko nggak kesepian.
Lagi pula Pelangi anaknya rajin, Ma. Siapa tahu dia bisa membantu Mama bikin kue.
Masalah kerbau, nanti kita taruh di belakang.
Ayo ikat kerbau kamu di belakang.
Masa tukang angon kebo kayak gitu suruh temenan sama Woko sih? Gak level mah.
Gak apa-apa sayang. Kita ikutin aja dulu kemauan papa kamu.
Ya, hitung-hitung punya pembantu, tapi nggak usah dibayar.
Bener juga tuh, Ma.
Akhirnya beres juga. Gara-gara Mega ikutan lomba sepeda, aku jadi nyulam awan sendiri.
Dewi Angkasa, anakmu si Mega sudah membuat anakku menjadi ompong.
Kamu harus mengganti semua biaya pengobatan anakku.
Serta biaya mengganti gigi emas dan biaya psikiater karena anakku menjadi stres.
Semuanya 25 mutiara.
Ya udah nggak usah nyolot dong.
Nih, 30 mutiara.
Tapi ingat ya, setelah ini urusan kita beres.
Oh ya, satu hal lagi. Kalau kamu muncul nggak usah pakai petir segala. Pusing tau nggak sih dengernya?
Selesai juga akhirnya. Belum pernah aku pasang gigi sesusah ini. Mana stok gigi nggak ada yang cocok lagi.
Ibu tabibnya kejam.
Cup, cup, cup. Jangan nangis dong.
Nah, sayang, coba lihat. Kamu cantik kan pakai gigi emas ini?
Itu jelek banget. Nggak mau.
Enggak, enggak.
Muka aku jadi kelihatan.
Enggak, sayang, kamu kelihatan cantik.
Pelangi, udah siang.
Ih, enak banget ya, gini hari masih ngorok.
Emangnya ini rumah nenek moyang kamu apa?
Udah dipesan bangun pagi-pagi.
Sekarang cepat beresin rumah, cuciin baju, bantuin Bibi bikin kue.
Maaf, Bi. Tapi kan Bibi yang nyuruh Pelangi bikin tepung, Bi.
Pelangi udah numbukin beras semalaman, Bi.
Eh, udah tahu salah bukannya minta maaf.
Pokoknya mulai sekarang kerja.
Ya udah sana cepetan dong.
Kamu apakan giginya Putri Petir sampai jadi ompong begitu?
Kamu tuh kalau nakal keterlaluan sekali sih.
Mega cuma bela diri, Bunda.
Habis benang menyulam Mega diputus-putusin sama Putri Petir.
Bunda nggak terima alasan.
Pokoknya sebagai hukuman malam ini kamu harus menyelam awan sampai jadi hujan.
Jangan aneh-aneh lagi ya kamu.

Bye.
Hei, lama banget sih bikin awannya.
Paman Bumi nggak sabaran banget sih.
Sebentar lagi nih.
Awannya udah ngumpul.
Tinggal naburin garam deh.
Dengar kamu ganti nama ya?
Jadi putri ompong.
Brengsek kamu ya.
Udah bikin aku ompong.
Bukannya minta maaf.
daripada magnet seperti kami
Kamu.
akan datang kembali
ia akan daya
Takut.
kalau dia takut
Tenang aja, sungainya dangkal kok.
Kamu dari mana? Kok tiba-tiba jatuh di sungai ini?
Tadi aku habis menyulam awan.
Terus awan terbangku disambar petir.
Akhirnya aku jatuh deh ke sungai.
Kelihatannya tangan kamu terluka.
Enggak kok, cuma luka kecil.
Wah, lucu banget binatang ini.
Kotak penyulamku hancur.
Bunda di angkasa pasti marah besar.
Awanku udah mulai ringsek lagi.
Putri Mega mana ya?
Alah, biarin aja.
Dia kan udah bikin gigi aku ompong.
Jadi itu balasannya buat dia.